Bentrokan ojek konvensional dan ojek berbasis online kembali terjadi di kawasan Jatinangor.
Sejumlah pangkalan ojek konvensional dirusak massa yang diduga dilakukan oleh pengemudi ojek online.
Perusakan dipicu karena adanya dugaan penganiayaan terhadap ojek online.
Sejumlah pangkalan ojek konvensional yang berlokasi di Desa Sayang
Kecamatan Jatinangor, Sumedang, rusak akibat serangan massa.
Penyerangan terjadi diduga karena salah satu pengemudi ojek online.
Yang dianiaya setelah mengantarkan penumpang di kawasan Jatinangor.
Merasa tidak terima, ratusan massa yang diduga ojek online sekota Bandung dan Sumedang.
Mendatangi lokasi penganiayaan dan mencari para pelaku.
Aksi kemudian berlanjut dengan pengerusakan sejumlah pangkalan ojek konvensional hingga porak-poranda.
Bahkan dua orang pengemudi ojek pangkalan yang tengah mangkal menjadi sasaran penganiayaan massa.
Sehingga harus dilarikan ke rumah sakit karena menderita sejumlah luka di tangan dan kepala.
Akibat kejadian tersebut,
Puluhan tukang ojek pangkalan mendatangi Mapolsek Jatinangor untuk mengadukan peristiwa tersebut.
Agar ke depannya sama ojek.
Permasalahan tadi malam sendiri ada korban Pak dari pihak ojek?
Korban luka-luka daripada ojek pangkalan.
Dan ini sudah mereka sudah rawat jalan di rumah.
Sementara ini sudah ada dua orang.
Tadi malam kita datangin di rumah sakit.
Informasi penganiayaan terhadap pengemudi ojek online tersebut tidaklah benar.
Karena tidak ada korban yang melaporkan penganiayaan itu.
Rencananya, polisi akan menggelar mediasi antara ojek online dan konvensional.
Ratusan ojek pangkalan di Jatinangor lakukan aksi blokir jalan dan dorong motor.
Menuntut pelarangan angkutan berbasis online di wilayah Jatinangor.
Aksi berlangsung damai.
Namun menyebabkan kemacetan hingga 3 km di Jalan Bandung Sumedang.
Yanuar Aditya, Sumedang.